Yayasan Bos Palangkaraya dan Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Atau BKSDA Kalimantan Tengah.
Kembali melepaskan 12 orang utan ke habitat aslinya.
Sebagian besar orang utan ini didapat dari gusuran perkebunan kelapa sawit.
Dan karena konflik dengan manusia.
Beginilah suasana pelepasan 12 orangutan.
Di pusat reintroduksi orangutan Nyaru Menteng.
Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Hewan langka yang dilindungi tersebut dilepaskan ke habitat aslinya.
Taman Nasional Bukit Baka Bukit Raya.
Kabupaten Murung Raya, Kalimantan Tengah.
Sebelum dilepaskan, hewan menyusui ini terlebih dahulu dibius.
Dengan cara disuntik.
Pembiusan dilakukan guna memudahkan proses pelepasan orang hutan.
yang terbilang ganas tersebut.
Sebagian besar orangutan ini didapat dari gusuran.
Akibat alih fungsi lahan kelapa sawit dan konflik dengan manusia.
Karena itu hewan tersebut harus menjalani masa rehabilitasi.
Sampai puluhan tahun di pusat reintroduksi.
Nyaru Menteng, Palangkaraya.
Jadi ya kita semua tahu ya.
Kerusakan habitat akibat penggunaan.
Areal kawasan hutan yang mungkin tidak sesuai dengan fungsinya.
Kemarin kan terjadi kebakaran yang cukup hebat.
Sehingga habitat dari orangutan itu banyak yang hilang.
Adapun pihak Yayasan The Borneo Orangutan Survival Foundation.
Menegaskan sampai saat ini sudah melepaskan

Namun sayang, kini ada 600 orangutan di pusat reintroduksi Nyaru Menteng.
Bahkan terus bertambah jumlahnya karena kian meluasnya kerusakan hutan.
Ini yang kita harapkan ke depan, orang utan yang masuk ke kita.
Caranya bukan yayasan bos menghentikan.
Tapi bagaimana pemerintah dan masyarakat mencoba mengurangi konversi lahan.
Kalau hutan masih tetap konversi jadi penggunaan lain.
Orang utan masih akan tetap tambah.
Dan itu adalah hal yang tidak bagus.
Pihak yayasan juga khawatir orang hutan akan terus menjadi korban.
Ketika hutan semakin habis dan kebutuhan sumber daya alam kian tinggi.
Samsudin Nur, Kapuas.